Badan Pusat Statistik melaporkan inflasi Juli 2016 sebesar 0,69%.
Naik tipis dibandingkan realisasi inflasi bulan Juni sebesar 0,66%.
Inflasi bulan Juli tahun ini menjadi yang terendah dalam 5 tahun terakhir.
Kepala BPS Suryamin mengungkapkan eskalasi harga pangan dan transportasi.
Sebelum dan sesudah perayaan Idul Fitri menjadi penyumbang utama inflasi bulan Juli.
Secara tahunan, inflasi Juli tercatat 3,21%.
Dan secara kumulatif, inflasi periode Januari hingga Juli 2016 menyentuh 1,76%.
Seluruh kelompok pengeluaran naik dengan kelompok transportasi, komunikasi,
Dan jasa keuangan naik tertinggi masing-masing 1,22%.
Dari 82 kota yang disurvei BPS, 78 kota mengalami inflasi. Kamis 9 Juni.
Hanya 4 kota yang mencatatkan deflasi.
Dan terjadi kenaikan di 47 kota IHK, ini untuk tarif angkutan udara.
Yang tertinggi terjadi di Semarang sampai 53% dan di Bandar Lampung sampai 47%.
Yang kedua, tarif angkutan antar kota.
Sampai kenaikan harganya